Kita beralih ke berita haji.
Takut istri tersesat saat menunaikan ibadah haji,
Seorang calon jamaah haji asal Ponorogo.
Membuat tali pengikat yang dinamakan tali istri.
Tali ini akan menempel pada punggung suami.
Sebagai pegangan sang istri agar istri tidak terpisah.
Berawal dari ketakutan istri tersesat.
Saat menunaikan rukun Islam yang kelima naik haji.
Seorang calon jemaah haji asal Kelurahan Pakun.
Dan Kecamatan Ponorogo membuat tali istri.
Tali istri ini akan dikaitkan pada ikat pinggang.
Atau di punggung suami.
Nantinya sang istri akan memegang tali istri tersebut.
Tanpa harus menarik pakaian ihram.
Selain efektif, adanya tali ini juga tidak mengganggu.
Terutama saat melakukan tawaf, sa'i dan lempar jumroh.
Yang biasanya jutaan jemaah haji saling berjubel dan saling dorong.
Selain bahan yang murah, proses pembuatan pun sangat sederhana.
Yakni hanya membutuhkan kain sepanjang 30 cm.
Yang diisi busa tipis dan dijahit.
Untuk memasangnya, mulanya kain dilipat menjadi dua.
Kemudian lingkaran bekas gantungan kunci dimasukkan ke dalam kain.
Selanjutnya ujung kain diikat.
baru lingkaran pengait dipasang di sabuk kain ihram.
Saya pikir banyaknya aktivitas di sana.
Dan banyaknya jamaah yang akan berkumpul pada saat musim haji nanti.
Dan kita kebetulan berangkat bersama dengan istri.

Saja punya ide untuk membuatkan tali pegangan untuk istri.
Supaya tidak terlepas pada saat kita aktivitas keseharian.
Maupun aktivitas ibadah.
Meski sederhana, pasangan suami istri Maiful Hadi dan Aris Fitriani.
Yang akan berangkat haji pada tanggal 3 Agustus mendatang.
Berharap hasil kreasinya ini bisa ditiru jemaah haji lainnya.
Karena dinilai sangat bermanfaat.